Lah, tuh si Boy datang noh. Sekali aja kita ngomongin aja sama Boy.
Baliknya juga malam pasti ada siangnya juga. Semuanya berpasangan.
Hmm, iya juga sih. Soalnya kan nggak mungkin kalau siang-siang terus.
Nanti aku jadi hitam dong.
Syukur deh kalau kamu udah paham. Ya semoga aja orang lain juga bisa paham ya.
Yaudah, kamu duluan nih.
oke kita ke warung
Kalau seandainya di Be, kita di sini ada TV yang gede, Be. Kita bisa nyantai, minum kopi sambil nonton sinetron. Waduh, Be, mantap banget dah, Be.
Nanti gue beli. Kalau ada duit lebih. Lu kira beli televisi pakai daun apa ya?
Pakai daun, ya, pakai daun, pakai duit apa? Ya kan Meti pakai duit, Met. Iya.
Eh, jangan-jangan ya Bon ya, muka lu yang ini ya korban sinetron, jadi nggak jelas seperti ini.
Muka-muka korban sinetron, muka-muka teraniaya.
Jangan nyalain sinetronnya. Gue udah bersyukur sama Tuhan dikasih muka seperti ini. Gue bersyukur banget. Masih laku lagi gue.
Si Bao tuh bener. Lu nggak boleh menyela-nyela muka orang. Apalagi menyalahin aja.
Maaf be, lagian be, kalau ngeliat muka Mbak Ona atau Eto itu be, pengennya nyelam.
Toto, Otang, mukanya Baon itu udah mutlak adanya seperti ini. Mungkin kelakuannya jelek itu gara-gara kebanyakan nonton sinetron.
Malah gue belajar dari sinetron. Mana yang bikin hati senang sama bikin hati sakit.
Baon bener. Yang pasti kita tuh nggak boleh nyalain apa pun bentuknya. Semua kembali kepada diri kita sendiri nih. Kita mau pilih yang baik apa pilih yang buruk?
Oh iya Be, oke mau nih. Emang sinetron di TV itu ngaruh sama kelakuan kita sebagai penonton?
Bisa jadi kali.
tapi baiknya kita lihat
Tapi baiknya tuh kita nontonnya jangan separuh-separuh.
Kalau kita baca kisahnya Fir'aun.
Terus kita baca yang enak-enaknya aja.
Waduh, bukan main. Dia penguasa.
Hah? Berkuasa dia.
Tapi coba kita baca terus aja.
Nah, ketemu tuh di situ tuh.
Nggak bagusnya Firaun.
Bayangin aja, dia ngaku dirinya Tuhan.
Wah, berarti be, kita harus tahu dong ya kisah-kisah jelek Fir'aun, si Korun.
Bener gak sih, Pi? Bener dong. Itu kan buat diri kita juga nanti.
Biar kita tahu yang mana yang bener, yang mana kagak.
Tuh, Tok, denger, Tok. Makanya mulut tuh jangan asal nyeblak, jangan berburuk sangka dulu.
Tuh, Be, kelakuannya.
Lu tuh gimana sih?
Itu kan nggak bener namanya.
Tapi lu dibilang tuh makanan kagak enak.
Yang lebih parah lagi, lo ngomong ke sono ke sini bahwa ini makanan kagak enak.
Itu kan nggak bener namanya.
Mestinya kan lo cobain dulu tuh makanan sampai habis.
Abis itu baru lu udah komentar. Enak apa kagaknya tuh makanan.
Hai, itulah be kelakuan dua kribo be, si Otang Toto.
Kalau ada yang bilang jelek diikutin, ada yang bilang baik, iya baik.
Itu, Be. Itu.
Namanya nggak punya pendirian itu.
Intinya nih, kita kudu pinter. Kita kudu bijak.
Nggak bisa sembarangan main vonis aja kalau itu salah.
Padahal kita sendiri kagak tahu apa yang kita salahin.
Jangan diterusin aja.
Mana?
Aja, brother. Kita nih. Baru.
Brother, lu ke mana aja? Kok baru datang sih? Ah.
Tahu aja. Tadi gue sama Haikal habis kejar-kejar sama anak Black Cobra tuh.
Untung aja gue inget pesen Boy kalau kita harus menghindar. Kalau enggak, udah gue.
Si Gentong datang, pasti habis jalan nih sama si Megan nih.
Ya kan, pasti lihat aja deh.
Kenapa lo, Dok? Pasti habis jalan sama Megan kan lu?
Dia bisa kejar-kejar gue sama anak Black Cobra.
Untung aja nih, skill motor gue jago. Jadi gue bisa ngumpet, terus gue puter balik. Gue cari deh tempat bakso buat ngumpet.
Lu makan dulu tuh.
Makan mulu kerjaan lu.
Ya, bukannya kayak gitu, Yan. Kalau gue paksa ini jalan terusin, bisa-bisa di stopin sama anak Black Cobra.
Abis kan, sebagai pacar yang baik, gue mementingkan keselamatan pacar gue si Megan.
Kok jadinya lo gak aman nih keluar ya?
Lah, tuh si Boy datang noh. Sekalian aja kita ngomongin aja sama Boy.
harus ada yang kita omongin
Boy, menurut lo sekarang kita harus gimana, Boy?
Ya nggak mungkin lah kita terus kabur-kaburan kayak gini, kayak pengecut.
Sepandai-pandainya tupai melompat, itu pasti bakalan jatuh juga.
Dan sepandai-pandainya kita ngumpet, kita kabur, kita pasti bakalan celaka juga, Boy.
Yaudah, begini aja.
Biar Babe sendirian aja.
Yang nyamperin Black Cobra.
Mana alamatnya? Alamat basecampnya mana?
Biar Babe pergi sendirian.
Waduh, Be, Be. Babe berani sendirian, Be?
Kopi hitam, pekat kayak aspal.
Babe belum selesai ngomong lu udah jeplak aja, diam.
Jangan asal nikung.
Babe tuh kesono bukan mau nyerang Black Cobra, bukan.
Babe mau ngomong sama dia baik-baik.
Siapa tahu dia mau denger. Babe mau jelasin sama dia kalau tindakan dia itu gak bener.
Lu tenang aja deh, gak usah khawatir.
Mereka nggak mungkin mukulin Babe orang tua kayak begini.
Be, mendingan gak usah, Be.
Mendingan saya aja yang ke sana, Be.
Kalau mereka tuh gak nganggap Babe sebagai orang tua.
Kalau lo yang kesono, yang ada ini malah berabe.
Percayain deh sama Babe.
Kalau Babe tuh bakal bisa ngelembutin hati dia.
Babe cuma berusaha mau ngebilangin dia kalau tindakan dia itu salah.
Masa sih begitu dia pukulin babi?
Yaudah deh, mendingan sekarang lu bubar aja.
Ini udah sore.
Lo pulang deh ke rumah lo masing-masing.
Lu percaya sama Babe semuanya?
Teman-teman, untuk sementara mendingan kita tunggu kabar dari Babe aja.
Dan kita semua juga harus berdoa buat keselamatan Babe.
Semoga Allah melindungi Babe.
Dan semoga aja Black Cobra mau dengerin omongan Babe.
Dan mereka nggak mau cari masalah lagi sama kita.
Lo pulang bareng.
Wah, enggak. Soalnya gue pengen nemuin Om Bagas dulu.
Lagi servis mobil emak gua.
Deh. Assalamualaikum.
Hati-hati ya, Be. Cabut ya.
Seringan pakai mobil sih, motor lupain.
Apa perlu saya temenin Babe?
Lo gak usah khawatir.
Buah kita lagi sedang rindang-rindangnya, Boy.
Banyak bener orang yang liatin nafsu.
Makanya ada pepatah.
Hanya pohon yang buahnya rindang.
Yang orang lemparin batu.
Selain kita sahabat.
kita harus semacam takdir
gue pulang ya be ya